Tren warna rambut pada tahun 2022 diprediksi akan sangat berbeda dari tahun ini. Warna
Coklat natural disebut akan menjadi populer dan menjadi pilihan tren rambut pada 2022.
Mendatang. Hal ini dikarenakan pewarnaan rambut natural seperti warna coklat lebih mudah.
Dibandingkan dengan warna neon atau pastel yang sempat populer pada tahun pertama pandemi.
COVID-19. Tak hanya warna rambut, tahun 2022 nantinya model potongan rambut pendek atau
Bob akan kembali populer. Menurut penata rambut Sony Sonju, pemilihan gaya rambut pendek dan lebih
Simple banyak dipilih wanita karir yang masih melakukan work from home dalam masa pandemi.
COVID-19. Guntingan tuh mungkin lebih simple dan lebih efisien gitu. Mungkin kayak seperti guntingan.
Pendek ataupun bob itu mungkin akan lebih banyak diminati untuk wanita-wanita yang ingin.
Simple tapi tetap ada fashionnya. Nah, warna-warnanya akan dipilih banyak-banyak warna-warna.
Netral misalnya, terus bisa warna dingin ataupun warna hangat, tapi lebih banyak sih kayak cenderung.
Ke coklat, tapi coklat yang lebih netral. Untuk para wanita yang memilih tetap memelihara rambut.
Panjang, ada saran juga nih yang bisa Anda terapkan, yakni pemilihan gaya simpel berpotongan lurus dan
Ditipiskan agar terlihat lebih rapi. Menggunakan poni juga disarankan.
Saat rambut dikuncir, komposisi wajah tetap terlihat proporsional dan tetap modis.
Nah, jadi ini adalah tips ataupun tren rambut yang ngembang di tahun 2022. Jadi potongannya namanya
Low layer, di mana nantinya komposisi rambut ini akan lebih terlihat ringan dan gak terlalu ngembang gitu.
Jadinya lebih simple. Jadi kalau bangun tidur nggak jadi kayak singa, ya nggak Mbak? Bella Mulahela,
Yudhistira Satria, Jakarta.